Akibat pecah ban, sebuah minibus oleng dan terguling di ruas tol Cipali Indramayu Senin pagi. 8 penumpang terluka dalam kecelakaan ini.
delapan penumpang terluka dalam kecelakaan ini
Dan dibawa ke Rumah Sakit Haji Saiful Anwar Pagaden Subang untuk mendapat perawatan. Di Tasikmalaya, seekor ular sepanjang 3 meter ditangkap warga di sebuah gorong-gorong di Kampung Cieunteung Gede, Kelurahan Argasari, Cihideung, Tasikmalaya, Senin sore. Warga sempat kesulitan menangkap ular jenis sanca kembang ini karena ular cukup agresif. Salah seorang warga bahkan sempat digigit saat berusaha menangkap dengan tangan kosong. Diduga ular berasal dari rawa di areal pesawahan di ujung kampung. Musim kemarau yang membuat rawa kering diperkirakan sebagai penyebab ular berkeliaran di pemukiman warga.
berikut sejumlah peristiwa yang terjadi di jawa barat kami rangkum dalam jawa barat dua puluh empat jam